Sebelumnya, Partai Hanura akhirnya memberikan dukungan kepada Ridwan Kamil untuk maju sebagai calon gubernur Jawa Barat periode 2018-2023 pada Selasa sore.
Dengan dukungan Hanura, Ridwan Kamil kini didukung empat partai dengan jumlah kursi 20.
Namun, hingga kini masih belum diketahui siapa yang akan mendampingi Ridwan Kamil.
Calon Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mendatangi kantor DPD Partai Hanura Jawa Barat, Jalan Muhammad Ramdan, Kota Bandung, Selasa sore.
Kedatangan Ridwan Kamil langsung disambut oleh para kader dan Ketua DPD Hanura, Aceng Fikri.
Hanura resmi mengusung Ridwan Kamil untuk maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat mendatang.
Hal tersebut dibuktikan dengan penyerahan surat tugas yang ditandatangani langsung Ketua Umum Hanura, Usman Sabtaodang.
Pertanggal 2 Januari ini.
Dan menginstruksikan agar segera melakukan komunikasi dengan partai koalisi pengusung lainnya.
Ridwan Kamil dipilih karena dianggap memiliki elektabilitas yang tinggi.
Serta dari beberapa survei selama ini selalu menjadi nomor satu.
Ridwan Kamil juga dianggap telah sukses melakukan pembangunan di Kota Bandung.
Bukan ujuk-ujuk ya, tapi berdasarkan kalkulasi politik yang dilakukan.
Baik di tingkat DPD ataupun.
Di tingkat DPP.
Dan kita melihat dari beberapa indikator, terutama survei dalam hal ini.
Ridwan Kamil pun menyambut baik kepercayaan yang telah diberikan oleh Hanura.
Menurutnya, tidak adanya syarat dan mahar dari Partai Hanura membuatnya semakin yakin akan dukungan yang diberikan.
Saya sangat terharu karena partai ini betul-betul tidak memberikan banyak syarat-syarat.
Ya, atau mahar-mahar yang memberatkan, menunjukkan Hanura mengedepankan profesionalitas.
Mengedepankan aspirasi rakyat yang didengarkan.
Dan betul-betul sangat berintegritas.
Dengan adanya dukungan Partai Hanura,
Kini jumlah kursi yang dimiliki Ridwan Kamil sebanyak 24 kursi.
Dari empat partai koalisi Partai Nasdem, P3, PKB, dan Hanura.
Sementara untuk menentukan siapa calon pasangan yang akan menjadi wakil gubernur.
Sampai saat ini masih menunggu hasil keputusan dari para ketua Dewan Pimpinan Pusat Partai pendukung.
Tony Oktora, Bandung.